Maksud Akang, nanti aja.
Akang mau denger dulu jawaban dari Entin.
Kang Mul kan dari tadi belum nanya apa-apa.
Entin belum jawab.
Maksud dirimu?
Diam-diam suka.
Beneran? Mau?
Katanya teh dia mau nginep di sini.
Biar besok bisa langsung ketemu Neneng.
Ya.
Siapkan makan malam. Kita ajak makan.
Makan dulu, Bapak udah nunggu.
Masih kenyang, Mak.
Bapak.
Kenyang. Pak.
Belum makan.
Ada apa sih, Mak?
Bapak minta kamu nemenin bapak makan.
Idan masih kenyang, Pak.
Bapak pingin kamu nemenin bapak makan.
Pak, Bapak teh mukulin Kang Encep sampai babak belur.
Besoknya teh Kang Cep jual tanah.
Bapak dapat uang.
Iya kan, Pak?
Kita teh kenal Kang Encep dari lahir, Pak.
Kita kenal baik ibu bapaknya.
Teman kecil Bapak.
Dan sekarang teh Bapak malah pukulin anaknya.
Supaya Bapak apa?
Supaya Bapak dapat uang.
Dan pujian dari pengusaha yang bahkan tidak mengenal nama Bapak.
Bapak teh tidak tahu apa-apa.
Ah, itu mah kerjaan si Badrun.
Mereka memuji Bapak.
Karena lewat Bapak lah mereka bisa membeli tanah di Cidahu untuk dijadikan pabrik.
Bapak lihat anak-anak Bapak sekarang.
Yang dijanjikan bekerja oleh pengusaha itu.
Sekarang teh malah jadi buruh.
Jadi tukang parkir.
Yang setiap mereka datang ke sini teh kita harus hormat sama mereka.
Anak-anak Bapak yang harus hormat dan tunduk kepada mereka.
Kita lahir di sini, Pak.
Tanah ini teh milik kita.
Pengusaha itu yang harusnya hormat kepada kita, Pak.
Apa Bapak nggak malu harus hormat kepada mereka?
Bahkan Bapak tidak berani bicara sepatah kata pun ketika mereka bicara, Pak.
Bapak mau nampar Asih?
Tampar aja Asih sekalian, Pak.
Bapak tampar istri-istri Bapak.
Bapak tampar anak-anak Bapak.
Biar pengusaha itu sekalian bangga sama Bapak.
Papa tampar aja.
Tampar aja Asi, Pak.
Tadi siang belajar apa sama Bu Guru Yola?
Kok Jeniper diam aja?
Terus kenapa pertanyaan papa nggak dijawab?
Disuruh Bu Guru Yola.
Berpikir apa tuh sayang?
Jeniper ngantuk, Pa.
Kalau ngantuk bobo.
Ini papa temenin bobo.
Pak Mulyadi bilang bapaknya udah gak mau jadi ketua RW.
Menurut Bapak siapa yang pantas gantiin?
Bapak bisa bantu Sobri nggak untuk membuat persyaratan calon ketua RW?
Supaya masyarakat yang mau daftar jadi calon ketua RW tahu kriteria ketua RW yang Pak Lurah inginkan.
Nanti Bapak bantu untuk menuliskan persyaratannya.
Tadi Sobri lupa cobain.
Dengar dulu jawaban dari Entin.
Tadi belum nanya apa-apa.
Entin belum jawab.
Mungkin mau balikin lagi.